Kita ke informasi selanjutnya.
Kepala Staf TNI Angkatan Darat Jenderal TNI Andika Perkasa.
Meresmikan smart instalasi tahanan militer pertama.
Yang dimiliki oleh TNI Angkatan Darat.
Peresmian ruang tahanan militer ini dilakukan pada Selasa pagi.
Di Markas Pusat Polisi Militer Daerah Militer Jaya, Jakarta.
Ruang tahanan yang luasnya mencapai 1.500 meter persegi ini.
Memiliki 37 sel yang dapat menampung hingga 80 tahanan militer.
Menurut Andika, ruang tahanan militer ini menjadi lebih manusiawi dan aman.
Karena dipantau oleh banyaknya kamera pengawas yang dilengkapi teknologi sensor.
Ini karena memang berbasis ICT atau Information Communication Technology.
Sehingga semuanya ini sudah diintegrasikan sedemikian rupa.
Juga sangat terkendali.
Karena semuanya sudah bisa diprogram.